Bayi ini akan membawa keberuntungan.
Akan membawa.
Aku berada di atas tahta. Dok, dok. Cucu saya.
Tidak berani mengeluarkan.
Karena risikonya besar sekali. Kondisi putri ibu sangat lemah. Kita tunggu saja sampai putri ibu siuman. Permisi. Mudah-mudahan Erna dan bayinya dikasih keselamatannya. Aku nggak enak perasaan. Semoga cucu kita dan anak kita selamat dan dilindungi oleh Allah.
Dokter yang berusaha menyelamatkannya. Apa pun yang terjadi, kita pasrah apa pun yang akan dikehendakinya. Jangan menangis, Mama. Kuatkan hati Mama.
Besok kembali lagi.
Kemari. Kalau ada apa-apa kan Henry.
Mama juga hati-hati ya. Kamu juga hati-hati. Sedikit lagi, iya. Iya. Bikin ini.
Keberuntungan.
Berada di atas tahta.
Anak Bapak lahir selamat.
Terima kasih, Tuhan.
Lalu bagaimana dengan istri saya?
Dia juga selamat kan?
Istri saya baik-baik saja kan?
Saya mohon Bapak tabah dan berbesar hati.
Menghadapi kenyataan ini.
Suster jangan berbelit-belit.
Katakan saja terus terang.
Jangan membuat saya makin tidak keruan.
Kami sudah berusaha.
Namun Tuhan berkeinginan lain.
Istri Bapak meninggal.
kita sudah trus
saya akan nembut
dan doarkan delapan belas malam
Dari siapa, Mak? Berapa? Erna.